Tingginya antusias masyarakat untuk mudik Lebaran di tahun ini terlihat dari tingginya jumlah kendaraan pemudik di berbagai lokasi termasuk di jalur arteri.
Kepolisian Negara Republik Indonesia sebagai garda terdepan terus berupaya menjaga keamanan dan kelancaran arus mudik agar masyarakat dapat kembali ke kampung halaman masing-masing dengan selamat.
Setelah 2 tahun tak merasakan mudik Lebaran, akhirnya tahun ini masyarakat dapat mengobati kerinduannya untuk pulang dan merayakan Idul Fitri di kampung halaman.
Antusias masyarakat terlihat dari padatnya pemudik baik di bandara, pelabuhan, jalur tol, hingga di jalur arteri.
Tak hanya memastikan kelancaran arus mudik, Polri juga memastikan agar tak ada gangguan keamanan di wilayahnya selama momen Idul Fitri.
1443 Hijriah.
Kepolisian Negara Republik Indonesia juga menggandeng berbagai elemen masyarakat yang ingin menjadi relawan untuk turut menjaga keamanan dan mengatur kelancaran arus mudik di jalur yang dilalui pemudik.
Untuk melakukan pemantauan arus mudik di Pulau Jawa, pihak Korlantas Polri dan pihak Kemenhub memiliki Command Center yang terletak di KM 29 Tol Jakarta Cikampek.
Command Center telah terintegrasi dari sistem aplikasi Korlantas Polri.
Seperti etle, pengaturan penjagaan polisi lalu lintas, dan CCTV yang sudah terkoneksi di sejumlah tempat.
Nantinya Command Center bisa digunakan berbagai pihak seperti Kementerian Perhubungan, Jasa Marga, Korlantas Polri, dan stakeholder lain.
Kita berlima bisa melihat dengan jendela yang sama, ada apa di lapangan.
Kalau ada yang mogok, Jasa Marga bisa kirim patrolinya.
Ada keamanan ketertiban, PJR bisa merapat pada saat yang bersamaan.
Jasa Raharja, amit-amit, ya, jangan sampai ada yang berurusan sama Jasa Raharja.
Dalam pelaksanaan evaluasi mudik 2022 kemarin, Kakor Lantas Polri Irjen Polisi Firman Shantyabudi mengucapkan terima kasih kepada masyarakat setempat atau lokal yang mau memberikan kesempatan bagi para pemudik yang melintas.
saya terima kasih kepada masyarakat mudik maupun masyarakat lokal yang dilalui
Masyarakat mudik maupun masyarakat lokal yang dilalui.
Seluruhnya kesempatan untuk.
Saling berbagi untuk bisa memberikan kesempatan, memberikan prioritas untuk arus lalu lintas dari arah Jakarta menuju wilayah timur maupun ke arah Sumatera.
Untuk menghadapi arus balik 2022, Kakor Lantas juga menambahkan akan memperkuat akses yang menuju pintu tol dan meminta para pemudik untuk mempercepat kepulangan.
Kami sudah meminta dukungan jajaran untuk memperkuat akses akses menuju pintu tol yang nanti ketika.
One way ini dilaksanakan untuk jangan sampai ada yang menunggu lagi di sana.
Lebih baik manfaatkan jalur-jalur alternatif yang ada.
Kalau memang tidak mau menunggu apa namanya pelaksanaan one way yang ada, nah silakan.
Kita akan membantu di jalur yang ada.
Polri sebagai garda terdepan terus berupaya menjaga keamanan dan kelancaran arus mudik agar masyarakat dapat kembali ke kampung halaman masing-masing dengan selamat.